Barat. Dewan Perwakilan Rakyat menggelar rapat paripurna pembukaan masa sidang 2.
Senin 1 November 2021. Dalam rapat paripurna tersebut belum dibacakan surat Presiden tentang
Calon pengganti Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto yang akan pensiun bulan ini.
Rapat paripurna dipimpin oleh Wakil Ketua DPR dari fraksi Partai Kebangkitan Bangsa,
Muhaimin Iskandar. Muhaimin mengatakan sampai Senin ini pimpinan DPR belum menerima surat.
Dari Presiden mengenai calon Panglima TNI untuk menggantikan Marsekal Hadi Cahyanto.
Yang akan pensiun pada November 2000.
Pensiunnya saya lupa itu bulan apa pensiunnya Pak November. November ya. November ya. Ya mungkin 1-2 hari ini saya kira ada keputusan. Semuanya oke sih, semua calon-calon ini mumpuni dan layak. Tinggal presiden lah yang akan menentukan.
Sesuai dengan rencana presiden kan, rencana presiden pasti lebih utuh ya soal pertahanan dan kekuatan.
Sementara anggota Komisi 1 dari fraksi Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Tubagus Hasanuddin mengatakan,
Masih cukup waktu bagi DPR.
Khususnya Komisi 1 untuk melaksanakan uji kepatutan dan kelayakan terhadap calon Panglima TNI.
Yang akan diajukan Presiden.
Ya, kalau nanti ada surpres, tentu nanti akan dikirim ke Komisi 1 dan Komisi 1 nanti akan melaksanakan.
Fit and proper test, hasil fit and proper test dilaporkan ke pimpinan DPR, dan pimpinan DPR nanti akan
Berkirim surat kepada Bapak Presiden itu.
Kalau misalnya Panglima TNI pensiun pada 1 Desember, berarti ya pelantikan ya minggu terakhir lah.
Sekarang baru minggu pertama, masih ada waktu 2 minggu. Cukup saya kira. Ya.
Sejauh ini ada dua nama yang disebut-sebut layak untuk menduduki posisi Panglima, yakni Kepala Staf Angkatan Darat.
Jenderal Andika Perkasa dan Kepala Staf Angkatan Laut Laksamana Yudo Margono.
Angga Putra, Arief Tidiawan, Jakarta.